Nah, memadukan Internet of Things dengan budidaya ikan terdengar mustahil.
Tapi tidak bagi eFishery, sebuah startup asal Bandung.
Yang membuat alat pakan ikan otomatis dan terhubung langsung dengan internet.
Lalu seperti apa sebenarnya cara kerjanya?
Koresponden Radinal Nataprawira telah merangkumnya khusus untuk Anda.
Petani ikan ini sedang mencoba alat pakan ikan otomatis.
Yang terhubung dengan smartphone atau telepon pintar.
Alat ini diklaim mampu memantau kebiasaan,
Dan kondisi nafsu makan ikan ketika berada di kolam.
Ini membuat pekerjaan petani ikan jadi lebih efisien.
Aturan waktunya gitu, kalau ngasih pakan tepat waktu, tepat beratnya berapa kilo kita ngasih pakan. Alat bernama eFishery ini dikembangkan oleh Gibran Huzaifah.
Selain mencatat performa pemberian pakan melalui internet secara real time,
eFishery juga diklaim mampu memberikan dosis pakan ikan secara tepat.
Ini cara penggunaannya seperti apa, Mas?
Cara penggunanya simpel sih ya.
Maksudnya semuanya udah tinggal colok, plug and play.
Terus kita tinggal masukin pakannya ke dalam sini.
Pakannya udah dimasukin, semuanya langsung disetting dari mobile app.
Setelah setting kita tinggal pilih ikannya jenis apa, pakannya jenis apa.
Nanti ada jadwalnya sendiri.
Jadwal pemberian pakannya juga diatur.
Dan nanti terhubung sama sensor.
Nah, kalau dia udah mau ngasih, dia langsung terkoneksi ke handphonenya.
Jadi kalau kita mau ngasih tinggal play.
Kita langsung Nyala mesinnya. Oke, langsung menyala mesinnya ya.
Oke, keluarnya dari sini ya.
Iya, ini keluarnya dari sini dia melontarkan pakannya.
eFishery juga menyediakan komputer desktop untuk para petani.
Agar mereka bisa memantau pemberian pakan.
Mulai dari total konsumsi per hari hingga per bulan.
Jadi petani bisa tahu performa budidayanya gimana.
Melalui ini.
Kalau yang satu lagi dia bahkan petani juga bisa tahu pertumbuhan ikannya kira-kira seperti apa.
Jadi kita punya algoritma yang bisa menghitung itu sendiri.
Ya. Masalahnya di mana?
Pakan ikan harganya mahal, sehingga teknologi ini dianggap sangat berguna bagi petani ikan.
Hasilnya cukup bagus.
Dengan keadaan pakan sekarang ini yang harganya semakin naik dan efisiensi biaya-biaya lain dalam kegiatan budidaya ikan.
Dengan potensi 700.000 hektar areal budidaya di Pulau Jawa dan 60.000 hektar di Sumatera Selatan,
eFishery berhasil menjual 300 alat di dua pulau tersebut.
Mereka juga memproduksi sendiri semua perangkat kerasnya.
Kalau yang ini untuk perakitan pelontar sama takaran pakannya.
Yang sebelah sini dia untuk box elektroniknya.
Pasang dan nanti jadinya seperti ini.
Dalam satu hari ini bisa menghasilkan berapa device?
Maksimal sih dari perakitan 5 lah, sekitar 5.
Itu kalau partnya udah siap semua ya, jadi kita rakit itu 5.
Mengingat ada 50 juta petani ikan yang tersebar di seluruh Indonesia.
Radinata Prawira, Bandung.